Jika merujuk kalender nasional.
Idul Adha akan jatuh pada hari Jumat tanggal 31 Juli mendatang.
Guna menjalankan ibadah kurban,
Warga mulai mencari hewan ternak.
Seperti yang dilakukan Anto.
Karyawan swasta 38 tahun ini.
Lebih senang melihat langsung hewan kurban yang dibeli.
Untuk memastikan kesehatannya.
Kadang-kadang kalau kita beli.
Kan kita nggak tahu beratnya itu berat realnya.
Kadang-kadang kalau online nggak.
Nggak ini aja sih, nggak sreg kalau gitu ya.
Jadi kalau ngelihat langsung.
Kita bisa melihat kondisi kesehatan sama beratnya sih.
Saat membeli hewan kurban,
Pastikan hewan yang Anda beli.
Memiliki surat keterangan sehat hewan kurban.
Selain itu, pembeli juga sebaiknya
Memeriksa kondisi fisik hewan.
Untuk memastikan kesehatannya.
Dari hewan ternak itu.
Kita lihat secara fisiknya juga udah kelihatan ya.
Yang pertama itu dari matanya dulu.
Matanya pastikan kalau matanya itu.
Nggak ada kotoran di matanya.
Terus dari hidungnya juga basah.
Yang terakhir di kulitnya itu bersih.
Nggak ada cacat.
Nggak ada luka atau nggak ada pincang gitu ya.
Selain sehat, pastikan usia hewan ternak yang dibeli.
Sudah cukup usia untuk memenuhi syarat hewan kurban.
Kambing atau domba yang memenuhi syarat.
Berusia di atas 1 tahun.
Sedangkan sapi 2 tahun lebih.
Cara mudah untuk melihat usia kambing.
Bisa dilakukan dengan melihat jumlah gigi dewasa.
Pada gigi serinya yang di bawah.
Nah, usia yang berusia 1 tahun atau lebih.
Dia akan memiliki dua gigi.
Seri dewasa di bawah.
Nah, sedangkan untuk sapi
Dia akan memiliki 4 gigi seri di bawah.
Yang sudah dewasa.
Menandakan dia sudah berusia 2 tahun atau lebih.
Selain memeriksa kesehatan hewan kurban,
Pastikan tempat Anda membeli hewan kurban.
Juga menerapkan protokol kesehatan.
Untuk menghindari potensi penyebaran COVID-19.
Arya Dita Utama, Yudhistira Satria, Jakarta.